Hai Epic People, rumah sejatinya adalah kebutuhan primer.
Yang mempengaruhi hampir setiap aspek kehidupan.
Dimulai dari perannya memberikan tempat ternyaman untuk beristirahat.
Bersosialisasi, meningkatkan kualitas hidup.
Dan juga memberikan rasa aman dalam keseharian.
Namun, kebanyakan dari kita mengalami mental block.
Ketika dihadapkan kepada frase kepemilikan rumah.
Sehingga kita merasa ragu dan takut.
Untuk hanya sekedar bermimpi memiliki hunian impian.
Epic Living hadir memberikan kabar baik.
Bagi para pencari properti di Indonesia.
Di mana kita akan membagikan informasi terkini seputar properti.
Dan juga segmen ini akan membahas tips dan trik.
Serta fakta dan mitos terkait dengan kepemilikan hunian.
Di episode perdana kali ini bersama saya Cynthia Karani.
Yang akan ditemani oleh Muhammad Gali Adino Frans dari Epic.
Selaku expert dari bidang properti.
Yang akan membahas kabar baik dan informasi terkini.
Seputar properti yang ada di Indonesia.
Nah, Epic People, sebelum kita mulai perbincangan hari ini,
Kami ingin menginformasikan bahwa seluruh kru yang bertugas.
Dan juga narasumber yang terlibat.
Sudah melakukan swab antigen dengan hasil negatif.
Dan juga kita sudah menjalankan protokol kesehatan dengan baik.
Selama proses syuting berlangsung.
Nah, langsung saja kita mulai perbincangan di sini.
Sudah bersama Mas Nofran.
Apa kabar Mas Sopran?
Cynthia gimana kabarnya?
Mas Rofran, mungkin saya langsung pertanyaan pertama nih ya.
Terkait dengan properti.
Sebenarnya Mas Nofran, apakah memiliki rumah itu sulit?
Atau mungkin orang-orang hanya merasa kayaknya nggak mungkin deh.
Kita memiliki rumah atau memiliki hunian impian.
Oke, ya memang itu salah satu pertanyaan yang
Sering muncul ya.
Di teman-teman, mungkin teman-teman Happy People.
Atau juga para pencari properti ya.
Bahwa punya rumah itu kayaknya nggak mungkin deh.
Saat ini gue bisa punya rumah.
Pertanyaan itu lebih banyak di mindset dari diri kita sendiri aja.
Karena kalau kita lihat.
Dari teman-teman yang ada di industri properti saat ini.
Sebenarnya udah ngasih banyak kemudahan.
Buat para pencari properti ya.
Mulai dari developernya.
Mulai dari pemerintah.
Dan juga dari sisi perbankan.
Jadi dari developer pun.
Juga sebenarnya saat ini.
Udah banyak nih.
Ngasih promo-promo yang menarik.
Cukup memudahkan lah.
Bagi pencari properti untuk bisa memiliki hunian yang mereka impikan.
Kalau kita lihat sekarang.
mungkin sendiri aja juga tahu ya
Pemerintah juga udah kasih beberapa insentif nih.
Buat di industri properti.
Dan dari perbankan pun juga.
Nggak mau kalah dia.
Suku bunga yang ditawarin.
Dan juga mungkin angka DP-nya itu bisa dibilang udah cukup mudah.
Maupun uang yang harus disetorkan untuk pembayaran awal juga.
Sudah lebih terjangkau.
Gitu sih kalau.
Susah nggak sih?
Kalau kita serius untuk mencari.
Ataupun memiliki hunian yang kita impikan.
Nah, yang kedua juga salah satu yang menarik.
Secara tren pembelian properti itu.
Udah mulai meningkat terus nih.
dari tahun dua ribu dua puluh
Kalau kita lihat ya.
Ataupun tahun-tahun sebelumnya.
Secara pertumbuhan penjualan propertinya.

Jadi masih bagus nih.
Teman-teman mungkin bisa lihat ya.
Mungkin udah ada.
Jangan-jangan dari Epic People juga.
Temennya udah ada yang beli rumah baru nih.
Jangan-jangan gitu ya.
Nah, dari situ juga bisa kita lihat.
Sebenarnya kalau kita kupas lagi.
Salah satu cara bayar yang paling diminati itu adalah KPR.
Orang beli hunian itu dengan cara KPR.
Nah, jadi peran bank di sini juga.
Sangat penting gitu ya.
Jadi nggak perlu takut.
Maksudnya untuk melakukan transaksi pembelian hunian.
Dengan cara KPR.
Karena di perbankan pun.
Mereka udah sangat-sangat memudahkan lah.
Kalau saya lihat saat ini ya.
Dan yang menarik juga,
Mungkin udah berasa ya.
semenjak dua ribu dua puluh ya
Semenjak kita mengalami pandemi.
Jadi semua kegiatan mungkin sudah dilakukan melalui rumah.
Apa pun mungkin udah bisa dilakukan dari rumah kita sendiri.
Nah, jadi memang kalau kita lihat.
Value dari kepemilikan rumah.
Misalnya kita punya rumah sendiri itu.
Udah lebih tinggi dibandingkan dulu.
Mungkin kalau dulu.
Mungkin ya teman-teman Epic People atau
Mungkin juga kalau ada bonus dari kantornya.
Mungkin yang dilihat pertama kali gadget.
Atau liburan ke luar negeri gitu ya.
Tapi kalau sekarang orang udah
Begitu dapat bonus dari kantornya.
Udah berpikir untuk
Ah, ini uangnya cukup loh buat bayar DP rumah.
Jadi mereka bisa punya hunian sendiri.
Dan bisa hidup mandiri gitu.
Karena menurut saya.
Memiliki satu rumah itu penting.
Karena rumah itu.
Nggak hanya sebagai tempat tinggal.
Tapi tempat bertumbuh.
Dan bisa memberikan kehidupan yang lebih baik.
Bagi orang yang tinggal di dalamnya.
Oke, jadi sebetulnya.
Keinginan untuk membeli rumah itu meningkat gitu ya.
Tapi masih ada beberapa keresahan-keresahan gitu.
Nah, kaitannya dengan keresahan-keresahan nih Mas Nofran.
Apa yang ingin disuguhkan oleh Epic Living nih?
Terkait kabar baik atau informasi mengenai properti.
Jadi, nah itu salah satu yang menarik.
Dari keresahan dari teman-teman yang kita tahu gitu ya.
Jadi memang Epic Living ini kita pengen memberikan informasi lah.
Mengenai tren maupun perkembangan dari properti yang ada di Indonesia.
Jadi apa aja yang bisa kita bahas nih?
Mulai dari desain rumahnya,
Karena desain rumah juga.
Kalau kita discuss itu banyak banget.
Mulai dari layout.
Nanti fungsinya juga bisa kita lihat gitu ya.
Dan juga bisa dibilang.
Teknologi yang diterapkan di perumahan itu sekarang udah
Udah cukup banyak.
Dan udah cukup inovatif kalau menurut saya.
Cynthia juga pasti pernah dengar lah mengenai smart home system.
Kemudian juga solar panel untuk mereduce penggunaan energi.
Terus juga kita juga bisa informasikan bahwa.
Gimana sih cara membeli properti itu yang bisa dibilang caranya epic banget gitu ya?
Jadi sebenarnya kita bisa kasih informasi bahwa mungkin KPR itu salah satu cara membeli.
Cuman cara bayar itu kan ada lagi selain KPR.
Jadi selain dari KPR.
Ada cicilan langsung ke developer atau juga.
Kita bisa kerjasama dengan lembaga keuangan yang lain.
Nah, ini sebenarnya salah satu solusi ya.
Bisa dikatakan Epic Living ini kalau
Ya, kita ambil satu kalimat yang enak gitu ya, Cynthia ya.
Jadi teman-teman kalau pengen cari tahu informasi mengenai properti,
Enak nggak sih tinggal di Tangerang, tinggal di Bekasi, tinggal di Jakarta?
Nah, ini bisa cek atau nonton aja.
seperti itu sih
jadi tadi kaitannya dengan properti dan rumah itu sudah banyak inovasi inovasi yang kekinian

Jadi tadi kaitannya dengan properti dan rumah itu sudah banyak inovasi-inovasi yang kekinian ya.
betul banget sebenarnya
betul banget sebenarnya
Oke, kemudian Mas Nofran, sebetulnya berarti Epic Living ini tidak hanya disuguhkan untuk para pencari properti artinya ya Mas Nofran?
Sebenarnya untuk siapa saja, Mas Novan, Epic Living ini?
Ya, jadi Cynthia, bisa dibilang Epic Living ini nggak hanya untuk ditonton oleh para pencari properti.
Tapi juga developer, teman-teman di perbankan, arsitek, bahkan juga mungkin teman-teman dari notaris ya.
Jadi supaya kita bisa memberikan informasi yang menyeluruh mengenai perkembangan properti di Indonesia.
Baik, luar biasa. Terima kasih banyak Mas Nofran atas penjelasannya.
Baiklah, nah Epic People, dengan menyaksikan Epic Living, kita akan mendapatkan informasi dan wawasan seputar properti di Indonesia.
Baik itu kabar baik dan juga informasi-informasi terkini, serta esensi dari segmen Epic Living ini.
Saksikan terus episode Epic Living selanjutnya.
Saya Cynthia Karani pamit undur diri, sampai jumpa.